Para pemudik yang melintasi jalur selatan, tepatnya di kawasan Cipatat Cikalongwetan, Kabupaten Bandung Barat diimbau untuk berhati-hati.
Karena selain jalanan yang berliku, ruas yang dilintasi pemudik dari Jabodetabek menuju ke kota Bandung dan Jawa Tengah ini juga terdapat tanjakan ekstrim.
Warga kerap menyebut kawasan tersebut sebagai jalur tengkorak.
Jalan Raya Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat telah dikenal sebagai jalur berbahaya.
Bahkan warga kerap menamakannya jalur tengkorak.
Hal itu disebabkan karena kontur jalan yang berliku hingga tanjakan yang cukup ekstrim di ruas tersebut.
Tak sedikit kecelakaan lalu lintas terjadi di jalur ini dan mengakibatkan pengemudi luka hingga tewas.
Jalan yang memiliki lebar 7 meter ini menjadi jalan arteri.
Yang menghubungkan Jakarta ke Bandung dan sekitarnya, melewati Puncak dan Cianjur.
Selain kontur jalan berliku, Jalan Cipatat ini juga banyak berceceran tanah dan debu karena adanya aktivitas galian batu kapur.
Petugas kepolisian dari Satlantas Polres Cimahi bekerjasama dengan Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung Barat.
Telah menyiapkan ratusan petugas untuk mengamankan dan melancarkan arus mudik Lebaran 2019.
Ada dua daerah black spot.
Salah satunya disampaikan oleh rekan-rekan adalah jalur Cipatat.
Sepanjang jalur tersebut, kontur jalannya banyak tikungan yang cukup tajam dan lebar jalan yang hanya 7 meter.
Agar ekstra berhati-hati bagi pengemudi apabila mau mendahului kendaraan di tikungan maupun yang tidak bebas pandang, agar tidak mendahului.
Karena jalur tersebut sering terjadi kecelakaan.
Sejumlah rambu-rambu dan peringatan rawan kecelakaan pun telah dipasang.
Selain Jalan Cipatat, jalan nasional yang dilintasi pemudik dari Jabodetabek menuju Kota Bandung dan Jawa Tengah.
Yang memiliki kontur berliku dan dilintasi kendaraan besar adalah Jalan Raya Cikalong Wetan.
Kami menghimbau kepada pengguna jalan, terutama roda 2, supaya berhati-hati karena persoalan keselamatan itu akan.
terhadap masyarakat yang sendiri
Masyarakat itu sendiri. Kalau masyarakatnya melanggar aturan.
Saya kira itu juga mendekatkan kepada kecelakaan.
Petugas kepolisian dan Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung Barat menghimbau kepada para pemudik yang menggunakan sepeda motor khususnya.
Yang berasal dari Jabodetabek menuju Kota Bandung dan Jawa Tengah untuk selalu berhati-hati dalam berkendara ketika melintasi jalur tengkorak ini.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.